Ya silaturahmi kok dilarang.
Hasto kemarin mengatakan bahwa tidak akan ada pertemuan antara Pak Jokowi dengan Bu Mega, Mas.
Silaturahmi kok dilarang. Ya, silaturahmi untuk tujuan yang baik ya harusnya diperboleh.
Memang dalam suasana Lebaran. Tapi mungkin melihat dari Bu Mega sendiri kan wataknya seperti apa begitu.
Mas. Kalau dari Pak Hasto melihatnya seperti itu, Mas? Ya, itu tadi.
Silaturahmi itu hal yang baik.
Harusnya tidak dilarang. Tapi untuk pertemuan itu apakah sudah mulai dilakukan sih, Mas?
Kalau Pak Prabowo sendiri sudah komunikasi dengan
Tokoh-tokoh dari PDI Perjuangan. Kalau.
Pak Jokowi sendiri, Mas, apakah memang sudah ada jadwal komunikasi terkait?
Pak Prabowo tadi sudah komunikasi dengan PDI dengan siapa saja mungkin? Dokumen-dokumennya hilang.
Ini apa, masih suasana Lebaran.
Ya semua orang tuh pengennya bersilaturahmi, maaf-maafan.
Kayak kemarin Pak Rosan, Pak Ketua TKN kan juga udah bertemu dengan beberapa.
Bakal mendorong untuk pertemuan itu nggak, Mas? Nggih. Makasih nggih. Hmm? Bakal mendorong untuk pertemuan keduanya nggak?
Ya pasti warga kader PDI Perjuangan pasti sangat senang sekali.
Kalau Bu Megawati bisa memberikan izin untuk bertemu.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.